Pesawat angkut Super Hercules C-130J TNI Angkatan Udara berhasil menerjunkan bantuan lewat udara ke wilayah Gaza, Palestina.
Panglima TNI mengakui sempat ada kendala.
Visual ini menunjukkan saat Super Hercules TNI AU dengan kode registrasi A1340 menjatuhkan paket bantuan melalui pintu belakang di atas Gaza Selasa siang waktu setempat.
Operasi penerjunan lewat udara yang dipimpin Kolonel Penerbang Noto Casnoto berhasil mendaratkan 20 koli paket bantuan seberat 3.200 kg untuk warga Gaza.
Pesawat berangkat dari Pangkalan Udara King Abdullah II Yordania dan menerjunkan bantuan dari ketinggian 2.000 kaki di atas Gaza.
Keseluruhan operasi penerjunan memakan waktu 2 jam.
Panglima TNI Jenderal Agus Subianto mengaku.
Ada kendala di balik keberhasilan pesawat Super Hercules TNI menerjunkan paket bantuan untuk warga Gaza Palestina.
Panglima juga membuka kemungkinan rencana pengiriman bantuan kembali ke Gaza.
Memang kemarin ada beberapa kendala, tapi hasil koordinasi yang ketat.
Akhirnya kita bisa melaksanakan airdrop.
Dari pihak Yordan dan Israel.
Dan nanti kita rencana akan kita minta informasi kebutuhan masyarakat pengungsi di sana apa, kita akan kumpulkan dan kita akan insya Allah kita akan kirim lagi.